Saksi Ari Cahya kepada saksi Irfan Widianto.
Karena pada saat itu di tanggal 9 Juli 2022 saksi Arief Yahya sedang berada di Bali.
Pada bagian lain, terdakwa pada tanggal 13 Juli 2022 sekira jam 20 waktu Indonesia bagian Barat telah menghadap Ferdy Sambo bersama dengan saksi Arif terkait rekaman VTR CCTV yang diambil saksi Irfan.

Sama. Menjatuhkan pidana kepada.
Terdakwa Hendra Kurniawan SIK. Oleh karena itu, dengan pidana.